Usai membangun alun-alun Kota Depok pertama.
Pemerintah Kota Depok membangun alun-alun berkonsep Taman Hutan Kota Depok.
Wilayah Barat Depok di situ Tujuh Muara daerah Bojong Sari.
Sawangan, Kota Depok, Jawa Barat.
Alun-alun dengan konsep hutan kota ini menelan anggaran pendapatan dan belanja.
Daerah Kota Depok sebesar 45 miliar rupiah.
Dengan menggelontorkan dana APBD sebesar 45 miliar rupiah.
Pemerintah Kota Depok membangun alun-alun tahap 2.
Di situ Tujuh Muara, Bojong Sari, Sawangan, Depok, Jawa Barat.
Alun-alun mengusung konsep ruang terbuka hidup ini.
Dibangun untuk menambah ruang terbuka hijau di Kota Depok.
Wali Kota Depok, Muhammad Idris mengatakan.
Untuk pembangunan alun-alun dan taman hutan kota di wilayah barat Kota Depok ini.
Mengeluarkan anggaran APBD murni dari Pemkot Depok sebesar 45 miliar.
Selain itu juga akan dibangun jembatan gantung dengan anggaran sebesar 12 hingga 14 miliar.
Alun-alun tahap 2 di wilayah bagian barat ini ditargetkan selama 6 bulan dan dapat digunakan oleh warga Depok.
Pertama, kita sepakati namanya ini adalah Taman Alun-Alun Hutan Kota.
Karena nanti ada nuansa taman, supaya RTH Kota Depok bertambah, taman.
Karena dengan taman nanti akan ada perhitungan ruang terbuka hijau RTH.
Yang kedua alun-alun karena memang nanti.
Ada teman-teman tempat-tempat bermain bebas untuk masyarakat.
Ya, gratis ya. Kalau alun-alun kan konteksnya gratis.
Nanti tentunya ada spot-spot yang memang bisa dimanfaatkan untuk pertemuan apa segala macam.
Itu nanti sesuai dengan peraturan daerahnya ada retribusi.